Kita ke informasi selanjutnya.
Ibu asal Probolinggo yang ditemukan terbakar bersama anaknya Rabu siang.
Dirujuk ke Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Korban harus dirawat intensif karena mengalami luka bakar yang cukup parah.
Soleha, ibu warga Desa Pondok Wulu, Kecamatan Leces, Kabupaten Probolinggo,
Yang ditemukan terbakar bersama anaknya yang masih berusia 17 bulan.
Akhirnya dirujuk ke RSUD Dr. Sutomo, Surabaya.
Dirawat di ruang resusitasi IGD RSUD Dr. Sutomo, Surabaya.
Soleha juga mengalami gangguan pada paru-parunya.
Akibat banyaknya asap yang masuk.
Sehingga tim dokter harus mengeluarkan kumpulan asap tersebut.
Setelah menjalani perawatan intensif.
Nantinya Soleha akan menjalani operasi pembersihan luka bakar.
Dan kondisinya tetap sadar, sadar baik.
Kita bisa bercerita.
Namun belum kooperatif untuk ditanyakan.
Mengenai sebab musabab daripada luka bakarnya atau membakar dirinya.
Itu kenapa? Tunjukin.
Sementara itu, Satreskrim Polres Probolinggo.
Masih terus mendengarkan keterangan saksi-saksi.
Dan memeriksa intensif Siham, suami korban.
Terkait penyebab korban nekat mengakhiri hidupnya.
Dengan cara membakar diri.
Dugaan sementara korban mengalami depresi.
Karena sering bertengkar dengan suami setelah usahanya bangkrut.
Kasus ini berawal dari korban.
Pada pukul sekitar
Membeli bensin di tetangga rumahnya.
Yang berjarak sekitar 100 meter.
Dengan alasan digunakan untuk misi.
Bahan bakar sepeda motor.
Seperti diberitakan sebelumnya.
Ibu bersama anaknya nekat bakar diri.
Di area persawahan jagung lantaran diduga depresi.
Akibatnya, sang anak yang mengalami luka bakar serius.
Akhirnya meninggal dunia.
Sementara korban mengalami luka bakar cukup parah.
Seorang bayi berusia 9 hari.
Dirujuk ke RSUD Dr. Sutomo, Surabaya.
Karena terlahir tidak memiliki anus.
Sang bayi akan menjalani operasi pembuatan anus.
Karena perutnya terus membesar.
Karena tidak bisa buang air besar.
Rencananya, balita asal Pamekasan tersebut.
Akan menjalani 3 kali operasi.
Beginilah kondisi balita laki-laki.
Anak kedua pasangan Abdurrahman.
Dan Suhatia asal Pamekasan, Madura.
Yang terlahir tanpa anus.
Yang tengah dirawat di RSUD Dr. Sutomo, Surabaya.
Sejak dirujuk dari RSUD Pamekasan.
Kondisi balita tersebut.
Sudah sangat mengkhawatirkan.
Karena perutnya semakin membesar.
Akibat tak bisa buang air besar.
Hal ini disebabkan Abdurrahman.
Baru bisa merujuknya ke RSUD Dr. Sutomo.
Setelah usia 9 hari karena keterbatasan biaya.
Awalnya itu perutnya itu udah gembung.
Terus tinggal 2 hari itu lagi membesar terus.
Terus 3 hari itu terlalu besar.
Hari dibawa pulang dengan saya.
Akibat terlambat dirujuk ke RSUD Dr. Sutomo.
Tim dokter akan segera melakukan operasi pembuatan anus di perut.
Jadi sementara akan kami lakukan membuat anus di perut.
Kemudian nanti selanjutnya akan kita bikin anus di tempat yang semestinya.
Penanganan balita usia 9 hari tersebut.
Diperkirakan membutuhkan waktu setidaknya 6 bulan.
Karena dibutuhkan 3 kali operasi.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.